Coba izin tanya bos aku.
Saya boleh izin hari ini, Pak?
Boleh, boleh, boleh. Ya, silakan. Terima kasih, Pak. Ya udah, Santi.
Papa kamu cepat sembuh ya. Ya, terima kasih. Ya udahlah, nanti aja. Amin. Ayo makan yuk. Soal ayah kandungnya Reina. Kamu kenal? Kenapa kamu tiba-tiba nanya gitu? Karena Mirna cerita.
Nggak tahu, mungkin Mira salah dengar kali.
Jangan-jangan Andin makin penasaran sama ayah kandungnya Reina.
Enggak, Pa, aku nggak di rumah, Pa.
Ikut kelas senam hamil di Yoga Bella Studio.
Kamu lama nggak di sana?
Enggak sih, paling cuma sejaman gitu kelasnya.
Yaudah, Papa ke sana ya.
Papa jemput kamu di sana ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa nggak biasanya mendadak mau ketemu kayak gini.
Al dan Angga pakai bantuan hacker.
jadi mereka udah tahu
Jadi mereka udah tahu.
Siapa yang ganti account passwordnya Roy.
Tadi Al datang ke sini dan dia ceritain semuanya di depan papa.
Pasti papa mau bahas soal nomor mama yang dipakai untuk buka akun Roy.
Aduh, gue jawab apa ya nanti?
Dihabisin nak makannya.
Udah selesai sarapan ya gemoy?
Kalau gitu kita siapin.
Tas sekolahnya mau?
Aku mau cek tas sekolah aku.
Sopan gak ya?
Kalau aku tanya siapa orang.
Sepertinya Mama Rosa memang kenal sama.
Ayah kandungnya Reina.
Aku pengen tanya sesuatu sama mama.
Boleh dong, mau nanya apa?
Mau tanya soal ayah kandungnya Reina.
Ya, jadi aku sama Andin.
Si Michelle dan Angga hubungannya kurang baik.
Aku sama Andin punya rencana.
Untuk mendamaikan mereka berdua.
Bukan begitu, Nin?
Mas Al kok malah bilang gitu sih?
Apa Mang Dadang belum pulang ya dari kemarin?
Cari Mang Dadang, Pak.
Bapak tahu Mang Dadang di mana?
Dari kemarin rumahnya kosong, Pak.
Mang Dadang sama istrinya dua-duanya nggak ada di rumah.
Kira kira mereka ke mana ya, Pak?
Kurang tahu, Pak.
Kalau gitu. Ya udah, makasih ya, Pak.
Mungkin saya harus tanya warga sekitar.
Uang aku tinggal 20.000.
Beli makanan di kantin gak cukup nih.
Aku cari di warung-warung pinggir jalan aja deh.
makasih ya pak
makasih ya pak
makasih ya pak
Hati-hati kalau jalan, istri saya lagi hamil.
Maaf Pak, saya nggak sengaja.
Kamu jangan marah-marah dong, Mas.
Ibu-ibu tadi kan juga nggak ngeliat ibu.
Saya cuma ngasih tahu.
Kalau jalan itu hati-hati.
Ini baru kamu yang kena.

Coba ada ibu-ibu hamil lain yang ditabrak.
Iya Mas, aku gak apa-apa. Udah yuk. Siang, Pak.
Saya mau ucapin banyak sekali terima kasih.
Makasih buat apa, Pak?
Ya terima kasih karena kemarin kamu udah ada.
Maaf Pak, ada telepon dari bapak saya.
Boleh, boleh, silahkan.
Ya udah, Pak.
Pak, maaf saya boleh izin hari ini, Pak?
Soalnya bapak saya harus dibawa ke rumah sakit.
Boleh, boleh, boleh.
Terima kasih, Pak.
Yaudah, nanti salam buat papa kamu, cepet sembuh ya.
Ya udahlah, nanti aja aku tanya soal kelas senam hamilnya Elsa.
Bunga dari siapa?
Semenjak aku hamil, Nino jadi romantis deh, Pak, sama aku.
Dia daftarin aku senam hamil, terus beliin aku bunga.
Kita cari kafe deket sini, ya.
Ada yang Papa mau bicarain sama kamu.
Emang mau bicarain apa sih, Pak?
Nanti aja di sana.
Papa sikapnya nggak kayak biasanya nih.
Bikin gue takut deh.
Mas lihat Mang Dadang nggak ya? Yang tinggalnya di Gang Junaidi.
Gak lihat, Mas.
Terima kasih ya.
Kenapa nggak ada yang ngeliat ya?
Apa Mang Dadang udah kabur dan gak balik lagi ke sini?
mau liat apa sih
Saya tanya ke pedagang. Biasanya pedagang lebih tahu.
Pak, Bu, permisi, saya mau nanya. Iya, Mas, ada apa? Kira-kira Bapak tahu nggak ya Mang Dadang?
Ke mana? Yang rumahnya di Kang Junaidi. Oh iya, kasihan tuh si Mang Dadang. Kasihan? Kasihan.
Kenapa, Pak? Kemarin dia pingsan di pinggir jalan. Untung ditemuin sama warga.